Anda masih menyaksikan Sapa Indonesia Malam, saya Friska Clarissa.
Indonesia sering disebut sebagai salah satu negara demokrasi terbesar di dunia.
Namun pada praktiknya penerapan sistem demokrasi di Indonesia masih memiliki banyak catatan.
Kita lihat, saudara, dalam beberapa tahun terakhir ini peringkat indeks demokrasi Indonesia mengalami penurunan.
Data dari The Economist Intelligence Unit atau IEU pada tahun 2020.
Indeks Demokrasi Indonesia 6,71, berada di peringkat 5.
Tahun 2022, indeks tetap namun peringkat turun ke 50.
Dan di tahun 2023, indeks demokrasi turun jadi 6,53 dan peringkat Indonesia juga turun ke posisi
Berikutnya kita akan bahas bahwa pemilu ini merupakan salah satu indikator demokrasi.
Namun di Indonesia biaya menjadi pemilu itu atau biaya menjadikan pemilu banyak disebut mahal.
Kalau dari data Prajna Research dan Kemendagri menyebut bahwa untuk menjadi calon legislatif DPR.
Memerlukan biaya hingga 1 atau 2 miliar rupiah.
Sedangkan untuk nyaleg DPRD provinsi, biayanya berkisar 500 juta rupiah hingga 1 miliar rupiah.
Kota atau kabupaten perlu modal 250 hingga 300 juta rupiah.
Sementara untuk menjadi kepala daerah diperlukan dana sekitar 25 hingga 30 miliar rupiah.
Presiden terpilih Prabowo Subianto dua kali menyebut bahwa demokrasi di Indonesia melelahkan dan mahal.
Benarkah demikian? Kita ulas usai tayangan berikut ini.
Presiden terpilih Prabowo Subianto kembali menyebut praktik demokrasi melelahkan.
Menurut Prabowo, demokrasi di Indonesia masih disertai setumpuk masalah seperti korupsi dan ketimpangan ekonomi.
Namun Prabowo menyebut meski berantakan dan melelahkan, demokrasi masih sistem politik terbaik.
Pernyataan itu disampaikan Prabowo dalam wawancara khusus dengan Al Jazeera.
Sudah banyak gubernur berganti, sudah banyak bupati berganti. Kita hidup dalam demokrasi.
Apa kita puas? Tidak. Apa ada korupsi? Ya, semua itu masalah.
Dan kita harus menerimanya. Demokrasi berantakan, demokrasi melelahkan, tapi itu sistem politik terbaik.
Kata Prabowo seperti kami kutip dari Al Jazeera.
Bukan sekali ini Prabowo menyebut demokrasi mahal dan melelahkan.
Maret lalu, Prabowo mengatakan demokrasi Indonesia masih berantakan dan membutuhkan biaya sangat mahal.
Prabowo menilai perlu ada perbaikan demokrasi untuk ke depannya.
That democracy is really very, very tiring.
Democracy is very, very messy.
Democracy is very, very costly.
And we are still not satisfied with our democracy.
There is a lot of room for improvement.
Have this inferiority complex of always feeling that we are inferior.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia Usman Hamid menyebut demokrasi jadi mahal karena menghargai nyawa manusia.
Menjamin hak berekspresi dan berpendapat setiap warga negara.
Kalau tidak mahal, maka kebebasan dan nyawa manusia tidak dihargai dan tidak dilindungi.
Seperti yang terjadi pada pemerintahan tirani.
Demokrasi menghargai hak warga untuk berekspresi, termasuk menyatakan pendapatnya.
Berserikat bagi buruh untuk mendapatkan upah yang lebih baik bagi keluarganya, bagi petani juga begitu.
Beroposisi bagi partai politik misalnya.
Penilaian demokrasi di tanah air berjalan mundur terlihat dari sejumlah laporan internasional.
Indeks demokrasi yang dirilis Economics Intelligence Unit menunjukkan pada 2020.
Indeks Demokrasi Indonesia dinilai cacat karena poin indeks stagnan pada kisaran 6,5.
Bahkan pada 2023 indeksnya turun menjadi 6,8.
Peringkatnya juga turun dari 52 pada 2021 menjadi 54 di 2022 dan turun lagi ke peringkat 56 pada 2023 lalu.
Sementara laporan V-Dem Demokrasi Index menunjukkan
Indeks Demokrasi Indonesia menurun dari 0,43 pada 2022 menjadi 0,36 pada 2022.
Peringkat Indonesia pun turun dari 79 ke 80.
Demokrasi harus menghasilkan pemimpin yang kompeten.
Mengedepankan kepentingan rakyat dan tidak menyebabkan kemunduran demokrasi.
Tim Liputan Kompas TV. Saudara, bicara.

Sampai dua kali menyebut demokrasi Indonesia melelahkan dan mahal.
Meski menurutnya demokrasi merupakan sistem politik terbaik di Indonesia.
Apa yang membuat Prabowo menyebut demokrasi ini melelahkan?
Kami akan bahas bersama juru bicara Prabowo Subianto, Dahnil Anzar Simanjuntak.
Dan nanti akan bergabung Direktur Amnesty International Indonesia, Usman Hamid.
Selamat malam Mbak Priska, Assalamualaikum.
Bung Daniel, kalau kita lihat pernyataan Pak Prabowo dua kali menyebut demokrasi ini melelahkan.
Ini apa yang jadi dasar pemikiran utama meskipun Pak Prabowo bilang bahwa ini adalah tetap sistem terbaik yang kita jalani?
Pertama, Mbak Priska, ini sekali lagi saya ingin menyatakan bahwasannya ada pemahaman yang baik dari Pak Prabowo terkait dengan demokrasi dan pentingnya demokrasi.
Serta peta jalan Indonesia ke depan 5 tahun, 5 tahun ke depan, yaitu penyempurnaan dan perbaikan demokrasi.
Kenapa saya sebut begitu? Karena memang Pak Prabowo sadar betul bahwasannya pilihan terbaik pada saat ini itu adalah demokrasi.
Namun tentu ada kelemahan kelemahan dari praktek demokrasi kita.
Pak Prabowo sering menggunakan istilah tiga.
Hal tadi, yakni tiring, melelahkan, kemudian costly, mahal, kemudian messy, berantakan.
Tiga kata tersebut itu menunjukkan bahwasannya secara prosedural dan teknis proses pemilu kita terutama.
Karena dikecilkan dalam bentuk proses pemilu kita ya memang costly, tiring, kemudian messy.
Dan itu yang kemudian harus membuka jalan perbaikan perbaikan terhadap.
Di satu sisi, di sisi lain memang di tengah banyaknya kekurangan kekurangan dari demokrasi kita.
Maka pilihan terbaik pada saat ini ya tetap demokrasi itu sendiri.
Dan cara kita untuk mempertahankan demokrasi kita itu ya terus memperbaikinya satu persatu.
Nah, perbaikannya itu mulai dari mana?
Kalau dari konsepnya Pak Prabowo berkali-kali bilang bahwa ini hazardous, tiresome, and messy.
Pertama dari sisi prosedural ya.
Secara spesifik tadi Pak Prabowo sebenarnya bicara tentang prosedural pemilu.
Kita dengan negara yang sangat besar, kemudian prosedur pemilu kita itu relatif costly, sangat mahal.
Tadi misalnya Kompas menggambarkan biaya untuk.
Bahkan yang ditampilkan oleh Kompas itu sangat rendah.
Seorang anggota DPR RI itu bisa mengeluarkan 20 sampai dengan 30 miliar loh.
Kenapa? Karena banyaknya praktek money politik yang masif.
Nah, itu yang kemudian disebutkan oleh Pak Prabowo costly.
Memang kemudian karena kompleksitas.
Pelaksanaan pemilu kita dengan negara.
Yang banyak, kemudian jumlah penduduk.
Telaten membangun prosedural pemilu yang lebih baik. Jadi.
Manajerial kepemiluan yang lebih sophisticated.
Yang paling penting dari semua itu adalah bagaimana menekan praktek money politik.
Makanya kemudian Pak Prabowo berulang kali mengusulkan ke depan harus ada yang lebih berani.
Misalnya partai partai politik kita itu dibiayai.
Kemudian dengan proses pengawasan yang ketat seperti yang dipraktekkan oleh banyak negara di dunia.
Oke, Bung Usman sudah bergabung juga. Selamat malam, Mas Usman.
Selamat malam, Mas. Halo Bung Daniel.
Nah, Mas Usman, kalau tadi ada catatan dari Bung Daniel bahwa Pak Prabowo setuju bahwa
Memang demokrasi adalah sistem yang tidak ada alternatifnya.
Tapi di sisi lain juga ada sejumlah kekurangan.
Money politics misalnya, messy dalam pelaksanaannya, termasuk juga high cost.
Dan juga bagaimana harus ada manajerial kepemiluan yang lebih baik ke depannya.
Saya kira untuk menjelaskan demokrasi yang melelahkan karena faktor money politik tentu tidak tepat ya.
Karena bagaimanapun juga apa yang tengah kita ingin jalankan dalam sistem demokrasi.
Dengan apa yang pada praktiknya terjadi sebagai money politik tentu dua hal yang berbeda.
Ada banyak negara yang memiliki sistem demokrasi, tapi nyaris tanpa ada money politik gitu.
Jadi pembelajaran buat Indonesia.
Tentu saja kita perlu terus memperbaiki sistem kepemiluan kita.
Agar mengecilkan setiap kali ada potensi terjadinya money politik gitu ya.
Tetapi sebenarnya kelebihan dari sistem demokrasi itu adalah partisipasi masyarakat secara keseluruhan.
Dengan partisipasi yang sangat luas sebenarnya justru memudahkan para pengambil kebijakan.
Termasuk juga misalnya presiden, wakil presiden, atau para menteri.
Di dalam memastikan bahwa kebijakan kebijakannya memang untuk kesejahteraan masyarakat.
Keadilan masyarakat, dan seterusnya.
Jadi saya kira pernyataan pernyataan semacam itu mungkin perlu diberi penjelasan lebih jauh.
Dan saya percaya bahwa money politik itu bukan bagian dari sistem demokrasi.
Itu adalah praktik yang memang.
Sistem hukum ada jual beli perkara, ada suap menyuap gitu.
Tapi kan suap menyuap dan jual beli perkara itu bukan bagian dari sistem hukum.
Tapi itu ada penyimpangan begitu ya?
Penyimpangan itu yang saya kira harusnya kita bisa bedakan kira kira gitu.
Kalau tadi yang jadi esensi demokrasi menurut Bung Usman adalah soal partisipasi masyarakat.
Bung Daniel, yang juga harus diluruskan tentu saja, apakah dengan pernyataan Pak Prabowo yang demokrasi melelahkan, Ya.
Partisipasi masyarakat artinya dengan sistem pemilu langsung.
Itu kan yang kita dengar juga di media sosial jadi pertanyaan.
Justru dengan pernyataan Pak Prabowo itu memperluas partisipasi masyarakat yang lebih berkualitas, Mbak Friska.
Karena Pak Prabowo menjabarkan apa kekurangan, apa ekses dari tadilah sebut penyimpangan yang terjadi di demokrasi kita pada hari ini.
Bagaimana ke depan partisipasi masyarakat yang menjadi subtansi dari demokrasi tadi itu lebih berkualitas.
Menegasikan atau menghilangkan money politik.
Tentu itu yang akan kita kerjakan bersama sama.
Pak Prabowo sudah menyampaikan berulang kali pada saat kampanye misalnya ada alternatif bagaimana partai politik.
Namun diawasi dengan ketat pertanggung jawabannya.
Ada hukuman terkait dengan penggunaan uang negara apabila kemudian tidak digunakan sebagaimana mestinya.
Dan kemudian bagaimana supaya praktek praktek kepemiluan kita lebih baik manajemennya dan sebagainya.
Artinya apa? Artinya Pak Prabowo paham betul.
Ini peta kondisi kita.
Agar partisipasi masyarakat tersebut makin berkualitas.
Nah, masukan dari Bung Usman tentu ini dinantikan juga oleh Pak Prabowo seperti tadi kata Bung Daniel.
Nah, bicara soal evaluasi, soal kita katakanlah di existing development of demokrasi, perkembangan demokrasi saat ini.
Dengan tadi ada sejumlah penyimpangan yang terjadi, dari mana kita bisa memperbaikinya, Bung Usman?
Partai politik memang ada keperluan untuk pendanaan partai politik.
Ya, bagaimanapun juga sejak tahun 50-an, 60-an itu studi-studi tentang partai politik dari Katz and Mayer atau di Indonesia.
Kusrido Ambardi, dan juga lembaga seperti Indonesian Corruption Watch melihat ada problem dalam kemandirian partai politik.
Seringkali partai partai politik sulit untuk mengambil peran peran yang optimal.
Termasuk mengkritisi atau mengawasi jalannya pemerintahan.
Karena bergantung pada sumber sumber pendanaan di luar dari pendanaan yang bisa dibenarkan.
Idealnya partai partai politik mendapatkan dana dari iuran iuran para anggotanya.
Seperti dulu tahun mungkin 50-an, 40-an itu kan partai partai politik di dunia memiliki pendanaan mandiri dari anggota anggotanya.
Tetapi memang sejak tahun 60-an mungkin sudah tidak ada lagi, sedikit sekali yang benar-benar memiliki.
Presiden Abdurrahman Wahid tahun 99 memberikan subsidi kepada partai partai politik.
Tapi pada tahun 2005 Presiden Susilo Bambang Yudhoyono mengurangi subsidi dana partai politik.
Akibatnya banyak pimpinan partai politik, pejabat partai politik.
Yang mencari sumber sumber dana dan terjebak ke dalam praktik korupsi, kolusi, dan nepotisme.
Nah, problem itu sebenarnya lebih merupakan korupsi yang sistemik.
Bukan lagi problem money politik sebagaimana yang kita ingin bicarakan di tingkat masyarakat.
Tapi saya setuju soal pendanaan partai politik atau subsidi partai politik.
Hanya kalau misalnya yang dimaksud dengan katakanlah memperbaiki ongkos politik demokrasi yang mahal.
Dengan menghapuskan pemilihan langsung menjadi pemilihan melalui katakanlah wakil wakil partai politik di DPR MPR.
Dengan situasi sekarang saya khawatir hanya memindahkan problem money politik dari bawah ke tingkat atas gitu.
Jadi dipastikan bahwa bukan itu solusinya ya.
Bung Daniel ya, seperti yang dikhawatirkan tadi.
Jadi menghapuskan pemilihan langsung bukan ke sana.
Ya, yang jelas kan apa tadi kualitas partisipasi publik ingin didorong terus meningkat kualitasnya.
Itu poin terpenting yang ingin dihadirkan oleh Pak Prabowo.
Tentu tadi meminimalisir praktek praktek money politik di tingkat grassroot yang dilakukan ya tentu para elit politik.
Nah, di sisi lain juga menjadi perhatian Pak Prabowo kan tadi disebutkan oleh Mas Usman.
Bagaimana kemudian partai politik itu bisa lebih akuntabel dan transparan dalam hal tadi pembiayaan partai politik.
Oleh sebab itulah kemudian ada subsidi dari negara.
Terkait dengan pembiayaan partai politik.
Nah, tapi dengan konsekuensi tadi pengawasan yang sangat ketat.
Ini akan sangat membantu meminimalisir praktek praktek korupsi politik.
Yang harus kami akui itu terjadi selama ini.
Dan itu jadi koreksi kita tentu di partai politik, kemudian di pemerintahan dan sebagainya.
Dan Pak Prabowo itu sangat concern ketika bicara hal hal seperti itu, Mbak Priska.
Korupsi, penyimpangan money politics dan sebagainya ini harus dituntaskan.
Jadi PR berat untuk bisa memastikan bahwa demokrasi berjalan sesuai pada marwahnya, the way it should be.
Terima kasih banyak Bung Daniel Anzar Simanjuntak, juru bicara Prabowo Subianto.
Terima kasih juga Bung Usman Hamid, Direktur Amnesty International Indonesia.